Sekelompok pasukan mengendap mendekati sebuah rumah yang dijadikan sasaran.
Setelah mengamankan posisi,
Tim penyerbu siap merangsek ke dalam rumah.
Dengan gerakan taktis,
Para personel memasuki dan membersihkan ruangan demi ruangan.
Setelah memastikan sasaran ditemukan,
Pasukan ini pun mengundurkan diri.
Jika Anda menduga mereka adalah bagian dari pasukan khusus militer.
Atau Tentara Nasional Indonesia.
Di belakang saya ini bukanlah sebuah prosesi kelulusan dari institusi militer.
Seperti TNI Angkatan Darat, Laut, ataupun udara.
Mereka adalah dari Direktorat Jenderal Bea dan Cukai.
Tidak banyak yang tahu bahwa Bea dan Cukai juga memiliki.
Personel atau pasukan yang dilatih secara khusus.
Untuk melakukan misi-misi khusus pula.
Dan ini adalah kisah mereka.
Keberadaan Custom Enforcement Team atau CET.
Memang sangat dibutuhkan Direktorat Jenderal Bea dan Cukai.
Dalam melaksanakan tugas.
Personel Bea dan Cukai sering menghadapi perlawanan.
Termasuk perlawanan fisik yang cukup keras.
Karena itulah Direktorat Jenderal Bea dan Cukai.
Melakukan pelatihan bagi pegawainya.
Agar siap menghadapi berbagai kemungkinan di lapangan.
JET ini ada setelah beberapa kali.
Bea Cukai dalam melakukan penindakan.
Kemudian beberapa juga ada kendala di lapangan.
Sehingga kita ingin memaksimalkan proses penindakannya.
Dengan membentuk tim CET ini.
Harapannya dengan adanya tim CET ini.
Kendala-kendala di lapangan yang penindakannya menjadi tidak selesai.
Bisa dikurangi sehingga pendidikannya ke depan menjadi lebih berhasil.
Pelatihan dan pendidikan CET ini berlangsung selama satu bulan penuh.
Untuk pelatihan kali ini,
Terdapat 30 personel yang berasal dari kantor-kantor cabang Bea Cukai.
Di seluruh Nusantara.
Untuk mengikuti pelatihan CET ini,
Personel yang berminat harus mengajukan diri secara sukarela.
Dan mendapat rekomendasi atasannya.
Ia juga harus telah bertugas minimal 2 tahun di bidang pengawasan.
Dan berusia maksimal 35 tahun.
Materi pelatihan meliputi.
Bela diri.
Hingga penggunaan senjata api.
Dalam pelatihan penindakan ini misalnya,
Para personel mempelajari cara melakukan pemeriksaan terhadap orang yang dicurigai.
Mereka juga diajari bagaimana menghadapi orang yang melakukan perlawanan.
Termasuk menangani senjata api.
Kuncian harus dikuasai dengan baik.
Tuh.
Bela diri merupakan keahlian yang wajib dimiliki oleh personel CET.
Khusus untuk pendidikan CET,
Pelatihan yang diberikan adalah karate terapan.
Yang bisa berguna untuk menunjang tugas.
Kita memberi mereka materi yang sesuai kebutuhan mereka.
Kebetulan yang dibutuhkan mereka di lapangan itu kan bela diri praktis.
Yang lebih simple-simple.
Yang kedua mengenai self defense.
Boleh.
yang lebih simpel simpel yang kedua mengenai self defense
Enforcement Team mayoritas berupa latihan fisik.
Sejak bangun tidur hingga menjelang pergi tidur.
Para siswa ini digembleng tanpa kena lelah.
Selain menguras fisik,
Ada juga pelatihan yang cukup menantang namun seru.
Yaitu defensive driving alias mengemudi taktis.
Latihan meliputi penguasaan mesin,
Parkir, hingga mengemudi dengan kecepatan tinggi.
Para siswa ini nantinya diharapkan mampu.
Menguasai berbagai macam kendaraan.
Serta mengendarainya dengan aman sekalipun.
Saat berkejaran dengan musuh.
Apalagi kebanyakan aksi penegakan hukum bea cukai.
Kebanyakan dilakukan di perkotaan.
Yang lalu lintasnya padat.
Berbagai macam latihan ini masih merupakan tahap awal.
Secara bertahap, latihan akan terus ditingkatkan.
Di tahap ini, latihan akan semakin keras dan melelahkan. Berlatih dan

Lepas. Pada fase inilah berbagai latihan yang diberikan sebelumnya.
Karena pada kenyataannya memang tidak mudah.
Membekuk sebuah kapal berikut awaknya.
Meski para awak kapal sudah dibekuk,
Pekerjaan belum usai.
Yang paling utama dari tugas seorang personel bea cukai.
Adalah mencari barang-barang selundupan.
Atau barang berbahaya lainnya.
Bang Fabian, tadi kan kita lihat ada patroli.
Kita berpatroli ceritanya gitu ya.
Kemudian menemukan sasaran dan.
Kemudian siswa menduduki kapal sasaran.
Kemudian terjadi perkelahian.
Apa memang seperti itu yang biasa dihadapi?
Oleh petugas bea cukai di lapangan.
Di beberapa wilayah kita mengalami.
Suatu gangguan dan perlawanan ya.
Terutama di daerah Sumatera.
Di Tanjung Balai Asahan.
Mungkin kemungkinan besar karena ketidaktahuan masyarakat.
Tentang ketentuan kepabeanan.
Sehingga mereka melakukan kegiatan impor ilegal.
Terhadap barang-barang yang sebenarnya.
Tidak begitu apa?
Secara ekonomi tidak begitu menguntungkan.
Seperti barang baju bekas, balpres.
Jadi memang apa yang dilatihkan oleh pelatih.
Dan dalam pelatihan ini memang sesuai.
Dengan situasi realnya gitu ya.
Dan memang dilakukan dan memang terjadi gitu.
Dalam beberapa kasus terjadi seperti itu.
Selain di Tanjung Balai Asahan.
Juga terjadi di Batam.
Di Tanjung Sengkuang juga pernah terjadi.
Kegiatan perlawanan dari masyarakat.
Penegakan hukum memang bukan tugas yang mudah.
Karena itulah berbagai macam pelatihan.
Dan keahlian sangat diperlukan.
Petugas lapangan seperti ini.
Meski begitu, pelatihan dan pendidikan.
Masih ada fase yang lebih menantang.
Setelah hampir satu bulan menjalani pelatihan dan pendidikan khusus,
Kini fase pelatihan personel khusus Bea Cukai memasuki tahap akhir.
Di tahap ini, semua kemampuan fisik dan psikis para siswa akan diuji.
Lokasi pelatihan pun berpindah ke sebuah kawasan pegunungan kapur di Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Sejak pagi hari, para siswa sudah bersiap menaklukkan tantangan pertama mereka.
Setelah sekitar satu bulan menjalani berbagai macam pelatihan dan pendidikan,
Saat ini pelatihan CT sudah memasuki tahap akhir.
Di tahap akhir ini, para siswa akan digembleng dengan berbagai kegiatan.
Yang menguras tenaga baik secara fisik maupun mental.
Seperti misalnya penyeberangan basah, rappelling, halang rintang, dan lain sebagainya.
Dan pada puncaknya nanti, mereka akan melakukan simulasi serangan darat.
Tantangan pertama adalah penyeberangan basah.
Para siswa diharuskan menyeberangi sebuah sungai dengan bantuan seutas tali.
Dalam simulasi ini, para siswa menyusup ke daerah musuh.
Itu.
setelah penyeberangan para siswa harus mengembalikan barat
Perbukitan sembari menyelesaikan tantangan lainnya.
Yaitu menaiki dan menuruni jaring pendarat.
Rintangan berikutnya tidak kalah menantang.
Para siswa ini harus lolos uji tembak lorong.
Mereka disimulasikan tengah berpatroli di hutan.
Dan kemudian menembak sasaran yang telah ditetapkan.
Selanjutnya, mereka harus menuruni bukit yang cukup terjal.
Salah langkah bisa fatal akibatnya.
Dan yang terakhir, siswa Bea Cukai ini harus melakukan simulasi penyeberangan kering.
Mendaki dan menuruni bukit sambil melewati rintangan tentu menguras tenaga dan pikiran.
Ini selama sebulan ini kan berbagai macam latihan.
Kira-kira yang paling berat tuh yang mana?
Yang paling berat selama 4 minggu latihan ini adalah pengaplikasian.
Selama pendidikan yang sudah dilatih.
Mulai dari baris.
Berbaris, teknik merayap, tembak reaksi.
Karate, bela diri.
Semuanya dilakukan pada hari ini semua kita jalanin.
jadi yang paling berat itu hari ini
Hari ini puncak.
Ini yang paling berat.
Dari selama sebulan latihan itu kan ada latihan bela diri.
Ada latihan penanganan, penindakan, dan semua sampai sekarang ada.
Kira-kira itu berguna nggak sih nanti untuk ketika misalnya dalam tugasnya Obi?
Apalagi yang dilatihankan ini adalah teknik-teknik yang penindakan laut, penindakan darat.
Tentunya itu sangat-sangat berguna untuk pekerjaan kita.
Tentunya di tugas fungsi sebagai pegawai Bea Cukai dalam melakukan penindakan.
Emang di lapangan sering ya?
Apa namanya, ada kejadian yang mengharuskan menggunakan senjata api.
Menggunakan bela diri itu sering.
Setiap penindakan biasanya kita selalu menyiapkan.
Menyiapkan perlengkapan untuk melakukan penindakan tentunya.
Cuman untuk seringnya ya sering dilakukan juga.
Selain harus tangguh di lapangan, para personel CET ini juga diwajibkan mahir menggunakan senjata api.
Personel khusus Bea Cukai dilengkapi dengan senapan jenis SBC-1 serta pistol P3 buatan Pindad.
Senapan dan pistol ini dibuat khusus untuk Ditjen Bea dan Cukai.
Karena kaliber pelurunya pun berbeda dengan senapan dan pistol milik TNI.
Meski para personel telah mandi keringat, ujian dan tantangan belum mencapai puncaknya.
Menjelang tengah malam, suara tembakan membahana di kamp siswa Custom Enforcement Team.
Rupanya para pelatih telah melakukan simulasi pendadakan untuk melihat kesiapan para siswa.
Setelah bersiap, para siswa ini akan menjalani tantangan terakhir.
yaitu melakukan simulasi pendadakan
Melakukan simulasi penindakan bangunan yang disimulasikan sebagai sarang penyelundup.
Layaknya pasukan khusus, para siswa ini harus mengendap dan bergerak secara sunyi.
Dalam upaya penindakan seperti ini, faktor pendadakan memegang peranan penting untuk keberhasilan sebuah misi.
Setelah mengepung sasaran, satu tim melaju menuju bangunan dan bersiap melakukan pendadakan.
Bangunan yang disimulasikan sebagai pilik penyelundup berhasil dikuasai.
Selanjutnya para siswa ini mencari barang bukti lalu mengundurkan diri.
Namun ternyata ujian belum juga usai.
Di tengah perjalanan pulang, para penyelundup menyergap dan menculik beberapa personel Bea Cukai.
Mereka kemudian dibawa ke sebuah tempat untuk menjalani proses interogasi.
Selayaknya interogasi, para siswa ini mengalami sejumlah penyiksaan baik secara fisik maupun psikis.
Namun haram hukumnya bagi siswa untuk membocorkan siapa mereka dan misi yang tengah dijalani.
Beberapa jam kemudian rekan-rekan siswa yang tak tertangkap mulai bergerak.
Mereka kemudian.
Menyelamatkan para siswa yang diculik tersebut. Misi akhirnya selesai.
Pagi hari di Pegunungan Kapur di Kabupaten Bogor.
Para personel Custom Enforcement Team mendemonstrasikan keterampilan mereka di hadapan para pejabat bea dan cukai.
Simulasi penindakan bangunan kembali dijalankan.
Selanjutnya para siswa menjalani upacara penyematan brevet Custom Enforcement Team.
Semua daya upaya, keringat, dan air mata yang tertumpah selama satu bulan terakhir terbayar sudah.
Inilah saatnya memulai perjuangan yang sesungguhnya, yaitu pengabdian kepada Ibu Pertiwi.